Dan untuk mengetahui perkembangan kasus perampokan Wali Kota Blitar, kita tanyakan langsung kepada Kapolres Blitar AKBP Argo Wiyono. Selamat malam, Pak Argo.
Ya, sebelumnya bisa diceritakan dulu Pak, bagaimana sebenarnya kronologis perampokan disertai penyekapan yang terjadi di rumah dinas Wali Kota Blitar ini?
Ya, jadi secara kronologis itu dari keterangan Bapak Wali Kota maupun saksi lain yang sebagai korban, kejadian berawal dini hari kurang lebih sekitar pukul 3 sampai dengan 4 dini hari.
Sejumlah kelompok atau pelaku tersebut masuk melalui gerbang dan melumpuhkan para penjaga yang saat itu berjumlah 3 orang.
Kemudian setelah itu.
Pelaku memasuki ke dalam rumah dinas, masuk ke kamar utama yang berada terdapat Pak Wali dengan istri.
Kemudian setelah itu hasil dari olah TKP, para pelaku kemudian ambil kode QR yang ada di tidak merusak CCTV, tapi langsung mengambil kodernya. Ya.
Olah TKP kan sudah dilakukan ya, Pak.
Apa sudah ditemukan?
Bukti-bukti yang mengarah ke identitas pelaku.
Karena kabarnya kan pelaku beraksi menggunakan mobil plat merah begitu.
Ya, jadi olah TKP tadi pukul
17.00 selesai bersama gabungan dari tim Polda, dari jajaran dari Ditkrimum yang langsung dipimpin oleh Pak Direktur.
Tim dari Lapor.
Ada 4 titik yang kita lakukan olah TKP.
Ada ambil data.
Kemudian terkait tentang identitas pelaku sendiri, sampai saat ini masih kita lakukan olah atau proses.
Kemudian penggunaan plat tersebut ya mungkin sebagai cover.
Jadi pastikan juga buat kendaraan tersebut memang sesuai dengan data yang ada.
Jadi semua menjadi bahan untuk proses.
Investigasi dan mengumpulkan keterangan lain yang berkaitan.
Ya, apakah ada kecurigaan para pelaku ini merupakan orang dalam?
Mengingat kalau dilihat dari peta rumah dinas wali kota ini tidak jauh dari jalur protokoler, jalan protokoler yang hanya 300 meter.
Kemudian bisa dengan mudah melumpuhkan tiga penjaga Satpol PP itu pada saat.

Di pos penjagaan.
Kemudian juga bisa mudah masuk ke dalam gitu, tahu di mana posisi decoder CCTV.
Kemudian mengambil barang-barang yang ada di dalam.
Apakah ada kecurigaan pelakunya adalah orang dalam?
Ya, tentunya kecurigaan semuanya dicurigai atau patut diduga.
Banyak motif, banyak.
Kami sudah lakukan pemeriksaan, tapi kalau kita sudah menyimpulkan mungkin terlalu dini.
karena sampai saat ini
Sampai saat ini masih dalam proses dan olah.
Namun terkait teknis kan dapat sampaikan saat ini mengingat sedang berproses.
Mudah-mudahan tidak terlalu lama dapat segera kita Ya.
Bagaimana dengan kondisi para korban, termasuk dengan Pak Santoso Wali Kota dan juga istri yang sempat dilakban mulutnya?
Kemudian juga diikat tangan kakinya.
Apakah ada ancaman dari pelaku menggunakan senjata?
Tajam atau senjata api?
Ya, tentunya ancaman itu ada.
Tapi untuk menggunakan kereta senjata api masih bias karena.
Tidak melihat secara jelas.
Tapi memang sama.
Kemudian kondisi dari beliau sendiri, alhamdulillah baik ya.
Jadi secara fisik mungkin tidak apa.
Terjadi luka sampai berat seperti itu.
Mungkin setelah kejadian masih ada rasa trauma dan shock.
Itu mungkin semua juga dapat mengalami hal seperti itu, Mas.
Setelah peristiwa ini terjadi, kemudian apakah ada penambahan pengawalan?
Atau juga keamanan yang ditingkatkan di sekitar lokasi?
Ya, pastinya untuk pengamanan kami saat ini sudah melakukan peningkatan.
Dalam penjagaan bersama dengan
Tim atau jajaran TNI.
Untuk mengantisipasi kejadian serupa.
Dan tentunya selain rumah di tersebut juga.
Patroli rutin yang ditingkatkan di wilayah hukum.
Polres Blitar Kota juga sudah kami lakukan.
Beserta seluruh jajaran Polsek.
Untuk memastikan sampai ada kejadian yang terjadi.
Baik, terakhir Pak Argo.
Apa tahapan selanjutnya, penyelidikan selanjutnya yang akan dilakukan?
ya saya akan melakukan penyelidikan selanjutnya
Kami akan melakukan pemeriksaan terhadap.

sudah ada tujuh saksi yang kami periksa
Mungkin besok akan bertemu dengan kebutuhan dari para penyidik.
Tentunya seperti itu.
Baik, baik. Terima kasih Kapolres Blitar.
AKBP Argo Yuwono atas keterangannya.
Kita berharap semoga pelaku cepat bisa terungkap identitasnya.
Dan juga bisa segera ditangkap.
Terima kasih atas waktunya.